lagi kan kenapa sih gue sampe kecuplosan segala
So, lo sama cewek asongan bakal jadi saudara tiri dong?
Guys, bisa gak sih tolong bantuin jauhin daddy gue dari ibunya si
Gue gak mau lah deket-deket sama si cewek asongan, geli banget.
Masa daddy gue bilang gue harus bersikap baik sama cewek asongan sekarang?
Nggak boleh jahat lagi, harus berubah sikapnya.
Gue gak mau ah.
Dan kalau misalnya gue gak mau nurutin daddy gue,
Fasilitas gue semuanya bakal diambil.
Ide apaan sih?
Nanti juga lo tau.
Oke juga idenya Tasya.
Gue bisa manfaatin situasi ini buat neken cewek asongan supaya dia jauhin my prince.
Dan gue baru mau relain nyokapnya bisa deket sama daddy gue.
Kata dia, kalau malam ini Dead Flowers nggak bisa tampil lagi, mau.
Pangeran dulu. Bentar, bentar, bentar. Maksud lu Dead Flowers yang manggung lu dua orang? Solo karir?
Ya mau gimana lagi, terpaksa, Tak.
Lu pikirin dong, kita tuh udah banyak banget bolos manggung.
Lo harus ingat, kita udah tanda tangan kontrak sama Cafe Kenangan.
Gue ngerasa kayak ini akal-akalan Dinda aja deh.
Biar lu bisa tetap manggung di situ sendirian dan lu tetap ke Kafe Kenangan.
Lagian ya Ji ya, kalau lu sampai terima tawarannya si Dinda.
Itu artinya lu juga ngarepin Dead Flowers bubar, Ji.
Gue berani sumpah ya, gue gak pernah berharap band gue bubar.
Lu gak boleh ngomong gitu, lu harusnya berterima kasih sama Dinda.
Karena apa? Dinda udah ingetin kita soal kontrak, Tak.
Enggak kan?
Ji, Ji, jangan sampai tahu pangeran.
Gue harus nahan pangeran, Ji. Biar dia gak cutekin cewek gue lagi.
Ran, Ran, udahlah tenang dulu, Ran.
Diem lo, Tak.
Kulkas bawa Putri ke mana?
Pangeran, lo pikir gue naruh GPS gitu di tempatnya Putri sama Rizky?
Sampai gue tahu mereka lagi ada di mana.
Gak ada etika lo.
Gue penasaran aja.
Si kulkas pasti ngechat lo kan dia sama Putri gimana?
Ran, kalau gue bilang gak tahu ya gue gak tahu di mana.
Lagian kenapa sih lo kepo banget jadi orang?
Gue aja yang jadi suaminya mereka tuh gak kepo-kepo amat kayak lo.
Eh, gue bukan kepo ya.
Cuman lo sama kulkas yang tahu Putri di mana.
Karena ibu ngizinin kalian deket sama Putri dan itu gak fair buat gue.
Tante Nawang nyuruh lo jauhin Putri karena Tante Nawang itu udah tahu.
Siapa yang neken kehidupannya Putri selama ini.
Bahkan bokap lo aja kalah.
Maksud lo ibu udah tahu kalau selama ini Om Raymond yang neken Putri?
Apa Om Raymond neken ibu juga?
Duh, kenapa gue bisa keceplosan gini sih?
Gawat nih kalau sampai pangeran nyari tahu soal Om Raymond sama Tante Nawang.
Nah.
File medical check up-nya Pak Jaka.
Aku taruh situ kok.
Aku inget banget kok gak ada sih.
Nggak ada juga.
Bibi lihat keranjang kecil yang isinya map file saya.
Saya taruh di sini.
Oh, yang keranjang ada map-mapnya, Bu.
Iya, betul. Itu di mana sekarang?
Oh, waktu itu saya pindahin ke kamar tamu, Bu.
Waktu Bu Nawang datang mau tinggal di sini.
Ya ampun, Bibi, kenapa ditaruh di situ?
Habis waktu itu ada di kursi depan.
Pikir saya itu punya Bu Nawang atau Putri, Bu.
Aku harus cepat sembunyiin hasil medical check up Pak Jaka ke dalam brankar ruang kerjaku.
Aku gak mau saat Nawang tinggal di sini dan dia nggak sengaja masuk ke kamar.
Dia malah nggak sengaja lihat ini nanti.
Lebih baik aku antisipasi daripada semuanya terbongkar.
Bu, maaf, di depan ada Pak Alex sedang menunggu Ibu di luar.
Aku nggak boleh panik. Alex jangan sampai tahu kalau Nawang akan tinggal di sini.
Ya udah saya temuin sekarang ya.
Aku lupa bawa masuk file itu.
Pasti gara-gara malamnya Alex datang ke rumah dan setelah nemuin Alex aku langsung tidur.
Dan aku lupa masukin ke ruang kerja sampai besoknya Nawang datang ke sini.
Pasti file itu sekarang ada sama Nawang.
Dan dia belum sadar.
Karena selama ini dia nggak pernah ngungkit soal medical check up suaminya.
Aku harus cari cara untuk bisa merebut kembali hasil medical check up Pak Jaka.
Sebelum Nawang sadar dan semuanya akan terbongkar.

lo kenapa kabur jawab
Udah lo gak usah overthinking gitu deh.
Kan gue gak bilang kalau Om Raymond itu ketemu sama Tante Nawang terus neken Tante Nawang.
Gue yakin lo tahu sesuatu tentang ibu sama Om Raymond.
Udah lo gak usah tahu.
Usah sok tau lu.
Lo sendiri kok yang ngomong.
Pas lo marah-marah.
Lo keceplosan kan?
Lagian kenapa sih gue sampai keceplosan segala?
Lo mau ke mana?
Mau ketemu sama Om Raymond?
Semua omongan lo.
Itu bener atau enggak.
Udah lo tenang dulu napa.
Gue yakin kok pangeran tuh tahu apa yang mesti diomongin ke Om Raymond.
Tapi Tak, please dong lo kejar pangeran.
Jangan sampai dia ketemu sama Om Raymond.
Aduh, bisa jadi gawat nih.
Emang kenapa sih?
Ya, tapi gue belum bisa kasih tahu lo sekarang. Pokoknya ini urgent.
Lo jelasin dulu ke gue sekarang.
Kalau lu pengen gua cegah pangeran buat gak ngomong sama Om Raymond.
tetap kogiam yourself kepada youtube dari youtube wihoom
Sabaran, siapa tahu dia lagi nenangin Citra dulu.
Supaya gak nahan lo buat nemuin Om Raymond.
Gue tahu semuanya, Ran. Semua soal apaan? Masalah Om Raymond.
Lo tau apa? Om Raymond kenapa? Apaan, Ta?